Sidang perdana kasus dugaan perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik.
Dengan terdakwa Dr. Bimanesh Sutarjo digelar hari ini.
Dalam dakwaan terdakwa Fredrich Yunadi.
Dr. Bimanesh adalah dokter yang mengupayakan Setia Novanto dirawat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Saat penyidikan kasus korupsi KTP elektronik sedang bergulir.
Bimanesh diduga andil agar Setya Novanto bisa dirawat untuk menghindari penyidikan KPK.
Teddy Zuhairi berada di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Teddy, persisnya seperti apa isi dakwaan Dr. Bimanesh?
Adakah penyebutan bahwa ia memalsukan kondisi kesehatan Novanto?
Selamat sore, Putri.
Ya, betul sekali bahwa hari ini adalah sidang perdana bagi Dr. Bimanesh.
Dokter dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau yang sempat memberikan rekomendasi.
Kepada Setia Novanto untuk dirawat.
Betul sekali dalam dakwaan jaksa penuntut umum atau JPU yang tadi juga hadir di persidangan ini.
Menyebutkan memang Dr. Bimanesh ini diduga melakukan rekayasa rekam medis.
Bagi terdakwa Setia Novanto.
Kalau kita berbicara masalah ini, Putri, tentu kita akan mereverse atau melihat flashback ke belakang.
Tepatnya di 16 November 2017, di mana keterlibatan dari Dr. Bimanesh ini akhirnya menyeret dirinya.
Terkait masalah kasus korupsi pengadaan proyek KTP elektronik dengan terdakwa Setia Novanto.
Pada 16 November 2017 kita ingat setelah seharian penuh dicari keberadaannya oleh pihak Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Tiba-tiba menjelang maghrib ada kabar atau informasi Setia Novanto mengalami kecelakaan.
Di wilayah sekitar Permata Hijau, Jakarta Barat, dan kemudian harus dirawat di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Atas anjuran dari Dr. Bimanesh ini.
Dan setelah ditelusuri menurut pihak jaksa penuntut umum ini ada keterlibatan konspirasi.
Antara pengacara atau kuasa hukum dari Setia Novanto, Frederick Yunadi bersama Dr. Bimanesh.
Yang memang ternyata beberapa hari sebelumnya melakukan pertemuan lebih dari satu kali.
Untuk berkoordinasi mengenai perawatan dari Setya Novanto ini yang ujung-ujungnya adalah.
Untuk menghindari pemeriksaan dari pihak KPK.
Disebutkan dalam dakwaan jaksa penuntut umum bahwa Bimanesh dan Frederick Yunadi ini bersekongkol.
Di mana Dr. Bimanesh diduga memanipulasi rekam medis dari Setia Novanto.
Dan tadi juga disebutkan dalam dakwaan jaksa penuntut umum, kemudian ada diagnosa penyakit-penyakit.
Misalnya hipertensi, kemudian juga ada vertigo, dan juga ada penyakit lainnya seperti diabetes yang
Yang mengharuskan kemudian Setia.
Novanto ini harus dirawat inap di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
Salah satu beberapa dakwaan lainnya juga kalau saya perhatikan dari 6 lembar surat dakwaan ini.
Ada 5 lembar dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum terkait terdakwa Dr. Bimanesh ini.
Dan terdakwa Dr. Bimas ini juga dianggap membuat surat pengantar rawat inap.
Memakai surat form pasien baru IGD, dan itu juga Putri bahwa ternyata.
Surat itu ditulis sendiri oleh Dr. Bimanesh dan juga ada disebutkan oleh jaksa penuntut umum Putri.
Bahwa Dr. Bimanesh ini sebelum Setia Novanto dirawat ini telah melakukan pemesanan ruang khusus.
Untuk perawatan dari Setia Novanto dan juga meminta beberapa rekannya sesama dokter di rumah sakit tersebut.
Untuk tidak memberitahukan rencananya ini kepada Direktur Rumah Sakit Medika Permata Hijau. Namun
Rekannya sesama dokter tersebut tetap menyampaikan hal ini kepada direktur rumah sakit.
Dan oleh pihak rumah sakit, Dr. Bimanesh diminta tetap mengikuti prosedur.
Namun di sini juga adalah masalahnya ternyata Dr. Bimanesh melakukan tindakan-tindakan.
Yang di luar standar operational procedure rumah sakit tersebut.
Misalnya saja meminta suster atau salah satu suster dan perawat yang ketika itu menangani Setia Novanto.
Kalau kita ingat ada foto.
Sempat banyak di sosial media oleh netizen yang mengatakan bahwa jarum infus yang digunakan Setia Novanto.
Pada saat itu adalah tidak cocok digunakan orang dewasa dan itu lebih tepat digunakan untuk anak-anak.
Dan memang benar tadi itu pun disebutkan dalam dakwaan jaksa penuntut umum.
Yang menyebutkan bahwa Dr. Bimanesh memerintahkan suster yang merawat Setia Novanto.
Untuk sekedar hanya menempel.
Jarum infus, tapi tidak sampai memasukkan jarum infus ke tangan Setia Novanto.
Tapi perawat pada waktu itu akhirnya tetap memasangkan infus ke tangan Setia Novanto.
Tapi jarum infus yang digunakan pada saat itu adalah jarum infus ukuran 24.
Kalau tidak salah, ya ukuran 24 yang semestinya digunakan bagi anak-anak ini.
Juga sempat disebutkan di dakwaan jaksa penuntut umum.
Dan soal perban di kepala juga, ini atas permintaan dari Setia Novanto.
Melalui Dr. Bimanesh agar perawat menempel perban.
Membalut perban di kepala Setia Novanto.
Sebenarnya kondisinya tidak terlalu parah pada saat itu.
Dan dari dakwaan jaksa ini kemudian pihak kuasa hukum dari Setia Novanto.
Ini sempat memberikan tanggapannya.
Wirawan Adnan, penasihat hukum Bimanesh ini mengatakan bahwa
Mereka pihaknya tidak membantah.
Kalau memang disebutkan ada pertemuan antara Dr. Bimanesh dan Frederick Yunadi.
Beberapa waktu sebelumnya.
Tapi pertemuan tersebut hanya membahas masalah konsultasi kesehatan dari Setia Novanto.
Ada pun dakwaan jaksa penuntut umum mengenai adanya dugaan rekam medis palsu.
Dan tindakan tindakan medis yang diatur lainnya.
Ini dibantah oleh kuasa hukum Dr. Bimanesh.
Bahwa menurutnya dirinya, kliennya itu tidak pernah melakukan permintaan khusus terhadap perawat.
Dan juga tidak pernah melakukan permintaan khusus terhadap rekannya sesama dokter yang bertugas.
Di Rumah Sakit Medika Permata Hijau pada saat itu.
Dan Dr. Bimanesh sendiri ketika usai menjalani persidangan.
Tadi sempat ditanya oleh beberapa wartawan mengenai apa responnya terkait persidangan perdananya ini.
Dirinya mengatakan bahwa tidak akan mengajukan eksepsi atau keberatan.
Karena ingin sidang ini cepat selesai.
Dan hasil dari keputusan sidang tadi bahwa sidang ini kemudian akan dilanjutkan pada 23 Maret atau 15 hari mendatang, Putri.
Teddy, pada saat dakwaan dibacakan kemudian ada soal hukuman.
Apakah jaksa di sana juga memasukkan poin soal pencabutan izin praktek?
Karena ini berhubungan dengan profesinya sebagai dokter.
Putri, masalah ini tadi tidak sempat, belum ada dibacakan.
Mungkin dugaan analisa saya ini akan kemudian dibahas pada sidang sidang berikutnya, Putri.
Terima kasih Teddy Zuhari dari Pengadilan Tipikor Jakarta.